Pamit aja ya. Loh, katanya mau nunggu Yola dulu.
Salam aja, Bu.
Soalnya saya disuruh ke kantor sama papa.
Salam ya buat papa.
Salam juga buat Mama.
Tante tuh kangen banget sama mama.
Cuman belum sempat ketemu.
Gak ada waktunya.
Iya Bu, nanti disalamin ya.
Mari. Iya. Aduh, minumnya kok nggak diminum.
Nih ada orang ngajakin gue ketemuan, ngakunya pacar si Pikachu.
Hah? Ngaku pacarnya?
Menurut lo gimana?
Ya kalau menurut gue, Sam, lo temuin aja.
Dan kalau memang itu cowok ngaku sebagai pacarnya Pikachu.
Lu juga ngaku aja sama dia kalau lu pacarnya Pikachu.
Pukul-pukulan dong.
Ngasih saran gue beneran dikit kenapa sih?
Waktu dulu aja kita sempat berantem.
Masa sekarang gak mau berantem?
Itu malunya aja.
Maruk dari mana?
Baru semua disikat.
Enggak ya, Wulan doang ya.
Gue temuin nih.
Kira lo pengecut. Tuh, gak usah basa-basi kayak anak.

Nih ya, ini sejauh dia jalan sama gue, dia nggak pernah bilang dia punya cowok sih.
Ya nggak mungkin ngaku juga, bro.
Dia tuh pasti bilang ya gak punya cowok.
Dia itu tukang ngibul.
Anaknya drama queen banget.
Dan dia tuh paling bisa buat cowok-cowok kepincut.
Bilang bokapnya meninggal lah.
Tiba-tiba lagi jalan.
Ngamen lah.
Lo udah pernah dibuat deg-degan gara-gara dia dijailin sama orang?
Ya, kalau sama gue sih kayaknya nggak pernah ya kayak gitu.
Modusnya pasti dirubah.
Biar gak ketahuan, men.
Nih, kalau gue pas jalan sama gue sebulanan.
Tiba-tiba gue didatengin sama cowoknya.
Sama persis kayak gini nih.
Dia ditinggalin setelah uangnya habis diporotin sama si Yola.
Berarti hal ini pun juga bisa jadi modusnya dia dong?
Terus kenapa lo keberatan?
Ya karena gue udah habis banyak.
Jadi rugi kalau dia ninggalin gue.
Kalau lo maksa masih mau sama dia.
Ganti aja kerugian gue.
Terus dia ngomong apa sama kamu?
Dia bilang kamu tuh drama queen.
Dia bilang kamu itu pacarnya dia.
Terus aku harus menjauh dari kamu.
Terus dia bilang kalau.
Ya sebenarnya papa kamu nggak meninggal.
Terus kamu percaya sama dia?
Kamu gak percaya papa aku meninggal?
Ya udah sekarang kita ke makam papa aku aja.
Biar kamu percaya.
Aku boleh nanya sesuatu gak sih sama kamu?
Kamu itu dijodohin kan sama dia?
Pun kamu juga sebenarnya nggak ada hubungan sama dia atau pengen sama dia kan?
Ya jujur denger itu sih, aku jadi lega dan bersyukur bahwa kamu sebenarnya nggak pengen sama dia.
Dan aku juga pengen kamu tahu kalau ya aku pengen kita ngebangun hubungan.
Bangun sesuatu yang aku rasa ada koneksi.
Ya, tapi mungkin kamu nggak mau atau mungkin nggak, sekarang bukan waktu yang tepat, mungkin kecepatan.
Kenapa?
aku mau ngangguk
Di bahasa Belanda artinya aku cinta kamu.
Orang Ibu Salama tuh bilang.
Lu oke nih, lu nggak dapet beasiswa, tapi bisa kuliah di luar negeri.
Nah, orang-orang yang lain tuh harus bisa belajar dari lo.
Orang dia tuh juga bilang.
Lu tuh bisa memotivasi orang.
Kasih tahu cara atau plan-plan ke depannya gimana.
Bagaimana cara bertahan hidup di antara orang-orang yang pintar.
insya allah gue bercanda yaudah yuk
gue masih mau liat liat lo bentar
yaudah gue kesana bentar ya
kok dia pake baju sma sih
Sam, tunggu Sam.
Ini emang benar kata Radit ya.
Tapi aku sama sekali gak ada niat buat bohongin kamu.
Keren kamu pembohong sejati ya.
gak bisa pikir ya
Itu kan terus.
Aku makan nih.